Kalau begitu dompet ini aku bawa ke kantornya aja.
Supaya aku bisa ketemu dia.
Biar lebih semangat gitu loh.
Kami akan segera hubungi kamu.
Terima kasih banyak Bapak dan Ibu untuk waktunya ya.
Apa kampus kita sudah siap untuk terima Bu Andin?
Gue paham apa yang lo rasa.
Karena gue udah ngerasain semuanya.
Cuma lu lihat gue sekarang.
Gue bisa berdamai dengan dendam.
Gue bisa ngelupain semuanya.
Dendam antara gue sama lu.
Siapa orang yang sudah membunuh adik saya?
Kami di lapangan sudah melakukan pemeriksaan menyeluruh.
Dan hasilnya menjurus satu nama.
Yaitu Andini Karisma Putri.
Gue masih gak bisa.
Gue gak berhenti bayangin apa yang udah Andin lakuin ke Roy.
Andai kamu bukan pembunuh Roy, Ndin.
Cinta ini tidak akan sangat menyakitkan seperti ini.
Ada apa ya Nino datang menemui mama?
Kenapa mama gak cerita?
Dan kenapa Nino menunjukkan HP-nya ke Mama?
Ada apa di HP itu?
Sebaiknya aku ke rumah Nino cari tahu.
Apa ada masalah besar di rumah tangga Elsa dan Nino?
Yang mama sembunyikan dari aku?
Apaan sih? Aku lagi
Ojek online aku.
kami sudah nyambit
Buru-buru amat. Mau ke kantornya Mas Al.
Ada tugas penting.
Karena nanti ya kamu itu tugasnya jaga rumah.
Kalau kamu nganterin aku ke kantornya Mas Al.
Terus nanti kalau rumahnya kebobolan maling kayak waktu itu.
Kamu mau dipenggal sama Mas Al?
Gak mau kan?
Lagian aku nanti di kantor Mas kan mau ketemu sama Mas Randy.
Kalau ada kamu nanti kamu gangguin lagi.
Elah, Ayang Kiki.
Kalau halu itu jangan kelamaan.
Ibarat makanan kalau kelamaan juga basi.
Ayang Kiki, inget ya.
Ingat kata Uya.
Kalau ngimpi jangan bangetan tinggi.
Nah, udah nyampe.
Dah, buang-buang waktu ngomong sama kamu itu.
Gerbang, Uya yang bukain.
Eh, dah ah.
Hari ini Bu Andin akan tes presentasi dengan beberapa dosen senior kami.
Apakah Bu Andin sudah siap?
Ya, insya Allah saya siap.
Terima kasih ya.
Apa kamu sudah bisa mulai, Andin?
Selamat pagi untuk Bapak dan Ibu.
Kali ini saya ingin menanyakan.
Apa yang kalian tahu soal bisnis?
Kalau misalkan kalian pikir bisnis itu adalah untuk memperoleh laba sebesar-besarnya.
Pastinya kalian akan mendapatkan kecewaan.
Bisnis bukan seperti itu.
Bisnis itu adalah ketika kita menciptakan barang atau jasa yang dibutuhkan oleh khalayak.
Maka dari situ kita baru bisa mendapatkan keuntungan.
Maka bisnis itu adalah ketika kita dari awal sudah punya niatan baik untuk membantu orang lain.
Itu namanya bisnis.

t membrane orang nusantara
Coba kamu itu sudah punya istri.
Pasti istrimu tuh sudah siap.
Udah beresin tempat tidur, gak berantakan seperti ini.
Ah, kamu tuh emang bener. Loh.
Aduh, nih anak, kok barang begini bisa ketinggalan sih?
Dia tuh cuma pinter ngurus bosnya, tapi ngurus dirinya sendiri.
Aduh, ndak becus.
Dia tuh memang benar-benar harus punya istri nih.
Ah, kalau begitu dompet ini aku bawa ke kantornya aja.
Supaya aku bisa ketemu dia. Biar lebih semangat gitu loh.
Kami akan segera hubungi kamu.
Terima kasih banyak Bapak dan Ibu untuk waktunya ya.
Apa kampus kita sudah siap untuk terima Bu Andin?
Bagaimana menurut Bu Tari?
Saya tahu betul kualitas Bu Andin sebagai pengajar.
Dulu dia sudah banyak membantu saya.
Tapi Bu Andin itu mantan napi.
Apa kita mau ada tenaga pengajar seperti itu di kampus ini?
Bagaimana tanggapan mahasiswa kita saat mereka tahu diajar sama mantan napi?
Waalaikumsalam.
Untung gue udah berhasil cegah dan bawa Nino pergi.
Sebelum dia ngeliat makamnya Roy.
Tapi ini belum bisa dibilang aman.
Gue gak bisa lengah.
Nino pasti masih penasaran.
Kalau misalkan dia balik lagi ke pemakaman tadi gimana?
Gue harus tetap waspada.
Jangan sampai kecolongan.
Gue harus bener-bener awasin Nino.
File perusahaan Yudhistira di mana ya?
Tanya Randy aja deh.
Ren, saya mau tanya.
File perusahaan Yudhistira ada di mana ya?
Biar saya ambilkan aja ya, Pak.
Kebetulan saya juga udah sampai di kantor, Pak.
Kamu ngapain ke kantor?
Saya kan tadi perintahkan kamu untuk jaga Andin di kampus.
Tapi tadi Ibu Andin minta saya buat pergi aja.
jadi aku bisa

gak usah ditungguin
Ada urusan lain, Pak.
Andin ada urusan lain.
Andin mau ke mana ya?
Apa Andin mau ke resto Papa Surya?
Iya, Tante Indira baru telepon Mama.
Tante Indira bilang Michelle udah sampai Jakarta.
Dia ada seminar di sini.
Cukup lama sih.
Ya, around about 2 weeks, kira-kira 2 minggu.
Mama juga udah kasih nomornya Michelle ke Andin.
Buat apa mama kasih nomor Michelle ke Andin?
Apakah kamu pernah punya pengalaman buruk sama perempuan?
Mama kan kurang paham ya soal itu.
Jadi mama kasih nomornya Michelle ke Andin.
sampai jumpa di video selanjutnya